PT KAI membagikan 10.000 voucher tiket kereta api jarak jauh gratis kepada guru dan tenaga kesehatan.
Pembagian voucher ini dilakukan untuk menyambut Hari Pahlawan yang jatuh pada 10 November 2020.
Pembagian voucher gratis dilakukan sejak 7 hingga 29 November 2020.
Untuk wilayah Daop 1, calon penumpang dapat mendaftarkan diri di Stasiun Gambir dari pukul 9 pagi hingga 4 sore.
Voucher tiket gratis ini dapat diperoleh di 9 stasiun yang tersebar di wilayah Pulau Jawa.
Ya, PT KAI membagikan 10.000 tiket gratis kepada guru dan tenaga kesehatan dalam rangka memperingati Hari Pahlawan.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Vinanda Rahmaulida.
Selamat malam, Vina. Bagaimana mekanisme pemberian tiket gratis kepada para guru dan tenaga kesehatan ini?
Selamat malam, Aldi.
Pada hari ini memang untuk pembagian tiket ataupun voucher gratis ini untuk kereta api jarak jauh sudah berlangsung sejak kemarin tanggal 7.
Dan rekap data hingga tanggal 8 November 2020 ini ada 150 voucher tiket gratis yang dibagikan untuk guru dan juga tenaga kesehatan.
Dan kalau tadi saya juga melihat dari secara data ini pada hari ini ada 75 voucher, yang artinya jika hari ini 75 voucher maka kemarin juga 75 voucher.
Sehingga total ada 150. Jadi per hari ini, perharinya dibagikan 75 voucher untuk penukaran tiket gratis kereta api jarak jauh yang disediakan.
Mengapa ini ada kuota-kuota seperti ini, Ali?
Memang kita melihat masih adanya penerapan protokol kesehatan yang diberlakukan di wilayah stasiun.
Sehingga untuk kuota sendiri, meskipun untuk ada pemberian voucher gratis ini tentu dibatasi.
Dan dari jam 9 pagi tadi hingga pukul 4 sore.
Namun memang disarankan jika tadi saya juga mendapatkan informasi.
Dari salah seorang petugas, memang jika dari pagi hari ini sejak pukul 7 pagi.
Itu sudah antrean sudah cukup panjang sehingga pada pukul 7.30 pagi tadi.
Ini justru untuk voucher ataupun kapasitasnya sudah habis.
Jadi disarankan jika ada yang ingin melakukan penukaran.
Ini sebaiknya memang datang lebih pagi agar nantinya dapat memperoleh akses yang lebih mudah dan juga mendapat kuota tersebut.
Dan kalau kita melihat juga sebetulnya dari PT KAI sendiri ini telah menyediakan ada
Kereta api baik dari eksekutif ataupun juga untuk ekonomi.
Untuk wilayah-wilayah tujuan di sekitar Pulau Jawa.
Dan dari 10.000 tiket itu memang disebarkan atau dapat diperoleh untuk tenaga kesehatan ataupun juga untuk guru.
Ini ada di 9 stasiun. Untuk di wilayah Daop 1 ini ada di Gambir.
Kemudian ada stasiun Bandung, Semarang, Cirebon.
Untuk Semarang, Semarang Tawang, kemudian juga ada Purwokerto, Yogyakarta, Madiun, Surabaya, Gubeng, dan juga
Tapi memang ada beberapa persyaratan yang tentunya harus dipenuhi oleh calon penumpang.
Yang pertama, jika memang merupakan tenaga kesehatan.
Ini hanyalah diperuntukkan untuk bidan dan juga perawat saja.
Sehingga untuk dokter ataupun juga untuk tenaga tata usaha.
Ini juga tidak diperkenankan atau tidak dapat mengikuti untuk voucher tiket gratis ini.
Dan nanti akan harus membawa fotokopi sebagai bukti surat keterangan atau surat izin praktik.
Sedangkan untuk guru.
Dikhususkan untuk guru TK hingga SMA atau sederajat.
Yang juga harus menyertakan bukti fotokopi identitas guru atau juga surat keterangan, Aldi.
Dan setelah itu ketika memang sudah membawa surat lampiran berkas fotokopi tersebut.
Nantinya harus datang ke Stasiun Gambir untuk wilayah di Daob 1 ini.
Menyerahkan bukti-buktinya.
Dan juga tadi disarankan untuk datang yang cukup panjang.
Dan setelah itu nanti akan dikonfirmasi bagaimana apakah validasi data ini cocok.
Pengunjung juga dapat menentukan tanggal berapa ingin melakukan perjalanan.
Untuk bagiannya sendiri untuk voucher untuk tiket kereta api jarak jauh untuk eksekutif.
Ini memang dibuka dari tanggal 7 November hingga tanggal 29 November 2020.
Untuk keberangkatan dimulai dari tanggal 8 atau tepatnya pada hari ini hingga tanggal 30 November.
Sedangkan untuk voucher tiket ekonomi.
Ini baru dibuka pada tanggal 11 November 2020 hingga tanggal 29 November nanti.
dari tanggal dua puluh sembilan november dua ribu dua puluh
hingga tanggal dua belas november
hingga tanggal tiga puluh november dua ribu dua puluh
Memang beberapa persyaratan yang memang ditegaskan di sini adalah untuk pemberian voucher ataupun tiket gratis untuk kereta api jarak jauh ini.
Memang dikhususkan untuk mengenang bagaimana jasa para pahlawan di Hari Pahlawan tanggal 10 November nanti.
Dan juga ditegaskan atau perlu digarisbawahi di sini bahwa PT KAI hanya

Tiketnya saja, artinya untuk persyaratan lain seperti rapid test ini harus dibiayai secara mandiri.
jika disini tidak ada voucher maka harus diberikan voucher untuk tiketnya saja

Dan tentu harus tetap menerapkan protokol kesehatan.
Sebagaimana memang harus dalam kondisi sehat, kemudian juga tidak batuk, pilek atau demam dan juga suhu tubuh normal.
Membawa bukti tes PCR ataupun juga rapid dengan hasil yang negatif.
Dan setelah itu juga nanti memang untuk di wilayah stasiun Gambir sendiri.
Tadi juga saya melihat dari hari ini mayoritas memang ini yang telah menukarkan.
Voucher ini adalah dari kalangan profesi guru.
Sebanyak 98 orang, kemudian untuk bidan ada 9 orang.
Dan juga untuk perawat 43 orang.
Namun karena masih banyak waktu hingga tanggal 29 November nanti.
Memang disarankan agar dipersiapkan sedemikian rupa.
Karena ternyata memang banyak sekali baik dari guru.
Ataupun juga tenaga kesehatan yang memang mengincar.
Ataupun ingin mendapatkan voucher gratis untuk kepergian kereta api jarak jauh ini.
Baik, pembagian tiket gratis hingga tanggal

Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Vinanda Rahma melaporkan dari Stasiun Kereta Api Jakarta.